Seorang pria mengamuk dan menantang berkelahi anggota Satgas COVID-19.
Yang berjaga di pos penyekatan pintu keluar Jembatan Suramadu, Surabaya, Jawa Timur.
Peristiwa yang viral di media sosial ini terjadi pada Senin sore.
Pria asal Sampang, Jawa Timur ini enggan menjalani tes usap antigen.
Saat terjaring penyekatan di jembatan Suramadu di sisi Surabaya karena merasa sehat.
Namun setelah diberi penjelasan, ia akhirnya bersedia mengikuti tes usap antigen.
Dan meminta maaf kepada petugas.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Saya minta maaf kepada yang menjaga pos COVID Surabaya Madura.
Atas kelakuan tindakan saya yang tidak mengenakan kepada anggota-anggota.
Semua yang menjaga di pos COVID Surabaya Madura.
Dan saya tidak akan mengulangi lagi. Terima.
Yang menjaga pos COVID Surabaya Madura.
Kelakuan tindakan saya yang tidak mengenakan kepada anggota.
Kapolres Pelabuhan Tanjung Perak AKBP Ganis Setianingrum.
Membenarkan kejadian tersebut.
Namun kasus ini tidak diperpanjang setelah warga yang sempat melawan petugas tersebut.
Meminta maaf dan mau menjalani tes usap antigen.
Awalnya menolak, ya, awalnya menolak. Namun demikian setelah diberikan pengertian, ya.
Karena mungkin situasinya dia sedang lelah atau bagaimana kita tidak tahu ya.
Kemudian oleh anggota kami Kasat Lantas dalam hal ini.
Kemudian dipanggil, kemudian diberikan pengertian, penjelasan dan sebagainya.
Dia mengerti dan meminta maaf.
Lain lagi yang dilakukan Rusdiono, warga Bangkalan, Jawa Timur ini.
Rusdiono yang dinyatakan positif terpapar COVID-19.
Mencoba kabur dengan cara melompat dari atas truk.
Saat akan dibawa ke rumah sakit lapangan pada Selasa siang.
Namun aksinya diketahui petugas.
Rusdiono kemudian ditangkap dan dibawa petugas ke rumah sakit lapangan.
Untuk menjalani isolasi dan pengobatan.
Warga Kecamatan Arosbaya Bangkalan ini dinyatakan positif COVID-19.
Dari hasil tes usap antigen pada pengendara yang melintas di jembatan Suramadu.
Di hadapan petugas, Rusdiono mengaku takut disuntik bila dirawat di rumah sakit.
Takut, dia bilang saya jangan disuntik.
Loh, saya mau nyuntik siapa?
Sampean di sana suruh istirahat, makan yang enak, minum.
Berarti kan hanya edukasi saja.
Saudara-saudara saya belum paham, belum tahu. Dikira.
Selain Rusdiono, petugas juga membawa 6 warga yang terkonfirmasi positif COVID-19.
Dari hasil tes usap antigen.
Mereka diangkut menggunakan truk ke rumah sakit lapangan.
Untuk diisolasi dan perawatan COVID-19.